Anda kembali di CNN Indonesia Breaking News.
Berikut ini adalah jumlah korban bom Surabaya yang kami perbarui hingga saat ini.
Tepatnya pukul 10 lebih 30 menit waktu Indonesia Barat.
Ya, berikut fakta yang kami ketahui tentang bom di Surabaya.
Di mana terjadi ledakan bom di tiga gereja di Surabaya.
Dan ledakan diperkirakan akibat bom bunuh diri.
Di mana data sementara adalah 8 korban dinyatakan meninggal dunia.
Dan 38 korban luka berada di rumah sakit termasuk dari anggota kepolisian.
Sementara itu, petugas masih mensterilkan area di lokasi Gereja Kristen Indonesia.
Yang terletak di Jalan Diponegoro, Surabaya.
Ledakan terjadi saat jemaat tengah melakukan ibadah.
Beberapa korban tewas masih berada di dalam TKP dan belum bisa dievakuasi.
Lantaran diduga masih ada bom aktif di gereja.
Penjagaan ketat dilakukan petugas Brimob.
Terlihat tim Gegana Jihandak Polda Jatim masih terus menyisir di lokasi kejadian.
Beberapa keluarga jemaat sudah mulai berdatangan.
Untuk mengetahui kondisi keluarga yang berada di dalam gereja.
Ledakan ini diduga merupakan bom.